Pasangan tidak resmi di Sukabumi terjaring razia penyakit masyarakat yang digelar aparat gabungan kepolisian, TNI, dan Satpol PP.
Para pasangan yang terjaring sedang berada di penginapan ini kemudian digelandang ke kantor kecamatan untuk diberikan pengarahan.
Aparat gabungan dari Kepolisian Sektor Cicurug, Satpol PP Kecamatan Cicurug, serta Koramil Cicurug menggelar razia di beberapa hotel melati di kawasan Kecamatan Cicurug, Kabupaten Sukabumi, Minggu malam.
Dalam razia tersebut terjaring 6 pasangan tidak resmi yang tengah berada di dalam penginapan.
Enam pasangan yang bukan suami istri ini rata-rata sudah mempunyai pasangan masing-masing di rumah.
Mereka kemudian didata dan digelandang ke kantor Kecamatan Cicurug untuk diberikan pengarahan dan menunggu dijemput oleh pihak keluarga.
Sedikitnya 8 Hotel Melati menjadi sasaran razia karena dinilai telah meresahkan warga sekitar.
Sudah kami laksanakan dengan tim, kebetulan di sini juga dari TNI ada, dari Pol PP ada.
Bahwa ada beberapa pasangan suami istri atau laki perempuan yang indikasi bukan pasangan suami istri.
Sehingga kami lakukan pembinaan melalui anggota Satpol PP.
Tercatat ada 6 pasangan.
Razia ini rencananya akan digelar secara rutin untuk mencegah maraknya penyakit masyarakat.
Ahmad Fikri, Sukabumi.